Ini kan yang terjadi hiruk pikuk politik ini.
Tiba-tiba ada muncul isu sosial ekonomi kan beras kan.
Ingat ya, kejatuhan Bung Karno, kejatuhan Pak Harto.
Itu dipicu oleh gabungan antara krisis ekonomi, sosial, dan krisis politik.
Kalau gabung krisis politik, krisis politik sudah terjadi nih.
Orang tidak percaya penyelenggaraan pemilu yang bersih.
Anda lihat sendiri, demo mulai kan?
Sebentar lagi harga bahan bakar naik.
Ya. Ya udah langsung dibahas ya.
Kalau datang bersamaan, wow.
Tapi kalau dari lihat kalau situasi itu ya, lihat.
Melihat dari Pak Jokowi hari ini.
Masih tenang, bisa memberikan tambahan bintang.
Kayaknya tenang-tenang, nggak ada, kayaknya nggak ada yang ditakutkan dengan itu.
Kalau dalam situasi krisis seorang presiden pasti akan menghindari itu.
Boro-boro ngasih bintang, ngasih melati aja boro-boro. Gitu.
Tapi itu juga bisa kita analisis dari perspektif psikologi.
Dalam keadaan panik orang cari kegiatan lain.